Menanggapi isu praktek dan tindakan intoleran dari sekelompok orang terkait keberadaan lampion Imlek di Kota Solo,
Organisasi masyarakat di Kota Solo menolak dengan tegas upaya memecah belah warga dengan isu SARA. 25.
Organisasi massa di Solo antara lain Pusat Studi Pengamalan Pancasila atau PSPP,
Masyarakat Anti Fitnah Indonesia atau Mafindo, PMII, GMNI, HMI, Banser Solo, PCNU, Gus Durian Solo,
Dan lain-lain diterima Wali Kota Solo FX Hadi Rudyatmo dan Wakil Wali Kota Ahmad Purnomo.

kalau ini peringatan tahun baru sebagai menonton baru hijriyah tahun baru masehi tahun baru shaka itu cukup satu tiga hari
Masyarakat harus memutar jauh. Termasuk keprihatinan di waktu azan maghrib dan isya di mana banyak remaja-remaja di sana padahal sudah waktunya sholat. Kalau ini peringatan tahun baru, sebagaimana tahun baru Hijriah, tahun baru Masehi, tahun baru Saka, itu cukup 1 sampai 3 hari. Nah, kita keberatan nanti dari sisi budaya Solo ini lambat laun akan terkikis dan tahun baru Cina lebih mendominasi.
Sementara bagi warga di sekitar pusat keramaian lampion Imlek Pasar Gede Solo tidak pernah mempersalahkan keberadaan lampu lampion ini.
Bahkan sedikit banyak mendatangkan ekonomi berputar di seputaran Pasar Gede, mulai dari tukang parkir hingga pedagang kaki lima.
Yang beli dan yang jual. Ya, pedagang-pedagang sini, lesehan sini. Banyak itu, Pak. Banyak.
Keberatan umat Islam melalui Luis dan DSKS ini sebenarnya sudah terjadi sekitar setahun yang lalu.
Dan tahun ini adalah protes kedua kalinya yang mereka lakukan kepada Pemkot Solo.
Sementara panitia bersama Imlek Solo mengklaim dengan adanya wisata lampion ini.
Kota Solo menjadi destinasi wisata kelima wisata Imlek di Indonesia dan mendatangkan wisatawan dari berbagai wilayah di Indonesia.
Kartika Bagus, Solo, Jawa Tengah.
Indonesia dikenal sebagai negeri yang memiliki toleransi tinggi.
Sejak ratusan tahun lalu, umat beragama hidup berdampingan dan tetap saling menghargai.
Namun seiring perayaan Imlek yang merupakan tradisi budaya Cina menghadapi penolakan dari organisasi masyarakat.
Kemeriahan Imlek dan Cap Gomeh di Indonesia sejatinya tak lepas dari jasa Kiai Haji Abdurrahman Wahid tak kalah menjadi presiden.
Dikutip cnnindonesia.com, menurut Gus Dur perayaan Imlek itu lebih mendekati proses tradisi dan budaya daripada ritual agama.
Perayaan Imlek merupakan warisan budaya yang syarat nilai dan spirit keagamaan.
Namun menjelang perayaan Imlek dan Cap Gomeh tahun 2019 ini, masyarakat Bogor dikejutkan dengan seruan dari kelompok umat Islam yang menamakan Forum Muslim Bogor.
Mereka menyerukan kepada pemerintah kota dan kabupaten untuk tidak memfasilitasi perayaan Imlek dan tidak mengerahkan aparatur sipil negara untuk hadir dan mendukung perayaan tersebut.
Dikutip detik.com, Menteri Agama Lukman Hakim Saifuddin menanggapi seruan tersebut dengan meminta semua pihak saling menghargai antar umat beragama.
Menteri Agama berharap umat beragama menghormati dan menghargai hal tersebut.
Toleransi harus dikedepankan dalam kehidupan.
Menurut Lukman, bentuk penghargaan dan penghormatan bukanlah pembenaran, tapi justru pengamalan ajaran-ajaran agama.
Karena kita dituntut menghormati dan menghargai kepercayaan orang lain yang berbeda dengan kita.

Tahun berlalu sejak warga etnis Tionghoa diberikan kebebasan untuk merayakan Imlek secara terbuka.
Apakah betul toleransi masih terjaga setelah sekian lama?
Apakah langkah ini benar-benar mampu menghilangkan gesekan-gesekan sosial bernuansa intoleran?
Kita bahas malam ini bersama Bonar Tigor Naipospos, Wakil Ketua Setara Institute.
Selamat malam, Bang Tigor.
Terima kasih sudah ada di sini dan juga ada Bang Ifdhel Kasim, tenaga ahli utama KSP. Bang Ifdal.
Terima kasih sudah ada di sini.
Saya ke Bang Tigor dulu.
Bang Tigor, sudah 19 tahun.
Tujuan awal ketika ini kemudian Presiden Gus Dur pada saat itu memberikan kesempatan.
Biarlah secara terbuka supaya nyaman dan juga supaya warga non Tionghoa kemudian mengerti, mengenali budaya.
Akhirnya bisa menerima.
Tapi sekarang ada penolakan.
Ya, ini mungkin adalah dampak dari Pilgub DKI tahun 2016 kemarin.
Ya, kita tahu bahwa salah satu faktor yang menyebabkan kenapa Basuki Cahayapurnama kemudian kalah dalam pilkada adalah karena latar belakang sosial dia dan sentimen terhadap latar belakang dia.
Dia Tionghoa tapi juga sekaligus non Muslim.
Nah, sejak saat itu memang kemudian banyak kelompok yang kemudian mempolitisasi dua sentimen ini.
Apalagi kemudian kita tahu bahwa ada isu-isu tentang misalnya tenaga kerja asing.
Ada isu tentang dominasi ekonomi.
Ada pengaruh dari Cina daratan gitu ya dalam investasi ekonomi di Indonesia.
Walaupun sebenarnya sudah dijelaskan oleh banyak pihak, terutama dari pemerintah, bahwa isu-isu itu tidak benar.
Tetapi kelompok-kelompok terus itu mempolitisasi.
Dan ini sekarang ini juga perayaan Imlek ini saya rasa juga berkaitan dengan hal itu.
Ini semua berkaitan juga dengan pilpres.
Jadi ingin memperlihatkan bahwa ya ini loh pemerintah kita ini apa sudah tunduk di bawah misalnya kelompok-kelompok asing yang cinta daratan.
Jadi yang terjadi di beberapa kota tentang penolakan Imlek ini saya rasa motifnya semua motif politik.
Setelah heboh Ahok di Pilgub Jakarta itu ada berapa kejadian?
Kalau Setara kan banyak menghitung tuh.
Salah satu triggernya itu, kemudian ada kejadian intoleransi.
Kalau tahun 2017 itu memang kemudian sedikit menurun.
Tapi tahun 2018 ini karena kami baru akan meluncurkan laporan itu bulan Maret nanti ya.
Tapi kami mencatat dari Januari sampai Juni 2018 ada 109 kasus intoleransi. Di
Di beberapa tempat ya.
Dengan bermacam-macam kasus dan bermacam-macam pelakunya gitu ya.
Tapi memang ini memperlihatkan konstan.
Karena kami kan sejak 2007 ya.
Jadi angka selalu menunjukkan bahwa peristiwa itu selalu di atas 200.
Dan paling fluktuasinya tidak banyak.
Naik turun, naik turun.
Dan apakah meningkat ketika menjelang perhelatan politik?
Karena selalu ada hal begini.
Karena selalu ada kampanye kemudian yang menyudutkan lawan politik yang berbeda agama.
Kedua, mobilisasi massa.
Melalui ritus-ritus dan pengajaran agama.
Dan ketiga kampanye hitam.
Oke, kampanye hitam juga ada.
Jadi itu selalu tuh menjelang pilkada, pilpres.
Walaupun memang tidak merata di seluruh Indonesia.
Tapi di beberapa tempat iya.
Dan pilpres ini juga tidak terlepas.
Terutama di media sosial.
Kita pantau media sosial walaupun memang tidak segeri ketika pilkada DKI.
Tapi itu mencoba masuk juga.
Narasinya tetap dibangun.
Narasi tetap dibangun.
Oke, narasinya tetap ada.
Ini disadari pemerintah atau tidak?
Ya, pemerintah memang menyadari ya.
Tadi seperti yang disebut Bang Coki tadi.
Bahwa ada kecenderungan meningkat intoleransi ini.
Tapi sebagai pemerintah.
Melalui Kementerian Agama.
Dan kementerian teknis yang lain.
Berupaya untuk membuka kesadaran untuk toleransi ini.
Karena itu pemerintah belum lama ini kan membentuk Badan Ideologi Pembinaan Pancasila.
Di mana salah satu peran dari lembaga ini adalah bagaimana memupuk toleransi kebangsaan.
Tapi belum kelihatan tuh kayaknya hasil kerjanya.
Karena kan baru berdiri ya.
Baru satu tahun ini bekerja.
Dan baru memulai.
Bagaimana kita hidup dalam kebinekaan ini.
Dengan tetap memberikan tempat bagi perbedaan.
Nah, apalagi ini kan perayaan Imlek ini.
Atau merayakan Imlek ini kan.
Baru dicetuskan di awal reformasi.
Yaitu oleh Presiden Gus Dur.
Itu kan satu, kenapa Gus Dur membuka kebijakan seperti ini.
Itu untuk membedakan dia dengan rejim sebelumnya.
Yang melakukan kontrol terhadap perbedaan.
Karena itu Imlek dilarang.
Dan manifestasi manifestasi yang terbuka.
Dari agama ini.
Dikekang sedemikian rupa.
Nah, karena itu Gus Dur membukanya kembali.
Dan untuk merajut kebinekaan ini.
Nah, karena itu kita sangat mendukung apa yang dilakukan oleh pemerintah-pemerintah di daerah ya.
Menghadapi berbagai protes.
Atau katakanlah unjuk rasa dari beberapa kelompok tertentu.
Terkait dengan perayaan Imlek ini.
Itu artinya pemerintah di daerah, apakah itu wali kota.
Bupati dan gubernur.
Itu konsisten untuk menegakkan pada garis Pancasila.
Dan menjaga kebinekaan itu.
Tapi yang menarik adalah mungkin ada tadi grafis dari Setara ya.
Itu adalah perbandingan antara peristiwa dan tindakan.
Sepertinya indeks grafisnya kayaknya salah.
Karena tindakannya masa lebih tinggi daripada peristiwanya.
Oh betul, memang begitu ya. Oke.
Karena dalam satu peristiwa mungkin saja terjadi berapa kali ada berapa tindakan.
Ada beberapa tindakan, oke.
Tapi ini tindakannya maksudnya tindakan yang seperti apa?
Mulai dari yang bersifat non verbal ya, sampai yang verbal.
Jadi kekerasan yang bersifat verbal.
Tapi kekerasan yang bersifat fisik.
Mulai daripada bentuk ancaman.
Kemudian ya serangan fisik, sampai perusakan properti, penghadangan.
Setara menghitung tidak berapa dari tindakan ini misalnya di tahun 2017 saja yang paling dekat ya.

Berapa yang sudah diproses polisi?
Itu yang saya selalu menjadi concern kita ya.
Praktis hampir semua peristiwa.
Tidak mendapatkan tindakan hukum.
Hampir semua peristiwa tidak berlalu begitu saja.
Berlalu begitu saja.
Karena begini, kecenderungannya adalah bahwa kalau kita tanya pada para aparat penegak hukum atau pemerintah daerah.
Mereka selalu menekankan bahwa kami adalah ingin supaya stabilitas keamanan terjaga.
Kalau kami kemudian bertindak, kami khawatirkan kemudian malah justru eskalasi meningkat.
Dan Anda bisa bayangkan misalnya apa yang terjadi di Tanjung Balai ketika Meliana.
Hanya pelajar atau anak muda yang ditangkap.
Tapi orang yang jauh lebih berpengaruh lewat begitu saja.
Dan hukuman juga minor, hanya berapa bulan.
Tapi Meliananya kemudian 2 tahun misalnya gitu ya.
Dan itu di banyak peristiwa selalu begitu.
Karena kekhawatiran bahwa kemudian eskalasi konflik justru akan meningkat.
Karena itu cenderung untuk kemudian membiarkan.
Yang ini apakah menurut pemerintah sudah yang paling tepat?
Kemudian hal-hal yang begitu dibiarkan?
Sebetulnya secara garis polisinya itu pemerintah mengarahkan, memberi arahan untuk melakukan tindakan tegas.
Terhadap praktek praktek yang mengganggu keberagaman ini.
Dalam bentuk apakah tadi dalam bentuk verbal.
Ataupun dalam bentuk fisik.
Nah, yang jadi masalah adalah penerjemahan di lapangan.
Karena polisi yang langsung berhubungan dengan peristiwa.
Dengan kelompok kelompok yang melakukan protes dan yang terkena dampaknya.
Itu memang menghadapi situasi yang pertama-tama dia memang tadi.
Berhadapan dengan mayoritas.
Harus melakukan dulu, menjaga dulu ketertiban umumnya.
Baru kemudian dilihat proses hukumnya.
Baru kemudian diambil tindakan tindakan hukum dalam bentuk melakukan penyidikan.
Nah, pada saat melakukan penyidikan ini memang kemudian aparat penegak hukum sering kali berhadapan dengan persoalan-persoalan barang bukti yang terlalu sulit untuk diperoleh.
Karena itu ada kasus yang kemudian bisa diajukan ke pengadilan.
Ada yang tidak.
Nah, karena itu tadi.
Karena di lapangan itu ada kerumitan yang sangat sulit diambil secara tegas oleh kepolisian.
Oke, sudah tegas belum?
Iya, tergantung dari sudut pandang mana kita melihatnya.
Sudut pandang Bang Tigor, sudut pandang setara?
Memang jadi salah satu problem yang merumitkan.
Kenapa intoleransi itu cenderung konstan?
Karena dua hal.
Pertama adalah kurangnya penegakan hukum, itu satu.
Kedua adalah pemerintah daerah yang lebih memilih untuk memperhitungkan real politik.
Atau dukungan politik dan kepentingan elektoral.
Oke, oke, baik, kembali lagi ke situ.
Nanti kita setelah jeda kita bahas lagi.
Apakah memang apa ya?
Memang jika memang itu cara yang memang diambil sekarang.
Oke lah, kita setuju dengan cara yang diambil oleh pemerintah daerah untuk diredam demi stabilitas nasional.
Tapi itu kan artinya apa ya?
Seperti mengurung api dalam sekam gitu.
Jadi suatu saat akan berbuah dan kita tidak tahu seperti apa.
Nanti setelah jeda kita bahas.
Tetap di CNN Indonesia Prime News. Anda kembali bersama kami di CNN Indonesia Prime News. Kami masih membahas soal
Tentu saja. Karena peran media baik itu cetak, elektronik dan sosial itu menjadi amplifier.
Menjadi amplifikasi sebuah peristiwa.
Dan itu kemudian bisa ditangkap oleh publik.
Tergantung publik nanti persepsi publik untuk apakah dia akan mendukung atau tidak. Gitu.
Tapi memang semua itu saya bilang tadi dibangun untuk meningkatkan daya tawar mereka.
Mereka mungkin bukan pelaku politik formal, hanya pelaku politik informal.
Tapi mereka dengan begitu kemudian bisa melakukan jual beli.
Dalam tanda kutip transaksi dengan pelaku politik formal.
Bahwa kami harus diperhitungkan.
Termasuk juga dengan jual beli atau transaksi dengan pemerintah daerah.
Apakah itu artinya juga ada backup?
Kalau kelahiran kelompok-kelompok semacam itu.
Terutama pada awal awal reformasi.
Memang mendapatkan backup dari.
Ini bukan rahasia lagi.
Dapat backup dari aparat keamanan. Ya.
Karena tujuannya tentu saja pada saat itu mungkin bisa dibenarkan.
Karena waktu itu ada dua hal.
Pertama adalah untuk membendung arus gerakan mahasiswa.
Gerakan oposisi yang menguat.
Kemudian tekanan dari luar negeri dalam soal hak asasi manusia.
Ya, tapi seiring dengan waktu.
Kelompok itu kemudian membesar dan tidak bisa dikendalikan lagi oleh negara.
Karena mereka sudah mempunyai.
Mempunyai standing position tersendiri.
Dan sekarang menyebar, beranak.
Kemudian mungkin juga terpecah menjadi beberapa kelompok kecil yang berlainan.
Tapi tetap narasinya sama yang dibangun.
Narasinya tetap sama.
Narasinya tetap sama.
Skenario sama.
Nah, kami juga mempunyai data.
Ini ada data soal pelaku dan kaitannya kemudian dengan kekuasaan politik ya.
Kita lihat seberapa besar.
Ya, ini adalah kondisi kebebasan beragama.
Tindakan pelanggaran KBB, 40 tindakan dilakukan aktor negara.
Itu angka yang cukup besar ya, sekitar hampir 13.
Bang Ifdal, dilakukan aktor negara.
Ya, mungkin saya belum membaca secara detail ya.
Yang dimaksud dengan tindakan negara ini dalam arti apa ya.
Apakah dalam arti ketika.
Terjadi peristiwanya, kemudian aparat keamanan melakukan pengamanan ya.
Iya, ini beberapa aktor negaranya.
Ada kepolisian 14 tindakan, pemerintah daerah 12, institusi pendidikan ada 5.
Ya, itu mungkin kita perlu lihat lebih detail yang dimaksud dari data ini ya.
Misalnya untuk kepolisian.
Kepolisian itu mungkin lebih banyak dalam arti ketika terjadi peristiwa.
Mereka melakukan pengamanan.
Nah, sering kali kan dalam konteks pengamanan satu kelompok yang sedang bertikai itu.
Biasanya yang diamankan oleh pihak kepolisian itu adalah yang jadi sasaran.
Nah, misalnya dalam kasus Ahmadiyah di NTB ya.
Itu kan yang tindakan kepolisian dalam konteks mengamankan situasi.
Dia membawa kelompok Ahmadiyah ini keluar dari desa tersebut.
Dan diungsikan di satu tempat.
Nah, itu apakah dimaksud sebagai satu tindakan yang merupakan kontribusi kepolisian?
Itu yang belum clear dari saya.
Dan yang kedua misalnya dari pemerintah daerah.
peminta daerah misalnya
Pemerintah daerah tindakan apa yang apakah dalam bentuk kalau memfasilitasi kelompok-kelompok intoleran.
Nah, itu pemerintah daerahnya boleh dikatakan memberi kontribusi.
Tapi kalau misalnya pemerintah daerah melakukan pelarangan terhadap aktivitas aktivitas intoleran.
Misalnya seperti ini, dalam konteks perayaan Imlek pada hari ini.
Itu misalnya di Bogor, di Pontianak, dan di Solo.
Misalnya di Bogor ada surat ya untuk meminta ini perayaan Imlek ditiadakan.
Jangan ada Difasilitasi oleh pemerintah kota. Pawai.
Tapi kan pemerintah kota kemudian muncul mengatakan itu tetap harus berjalan.
Karena selain ada perayaan keagamaan di sini.
Juga ada terkait dengan tradisi, kebudayaan dan seterusnya.
Dan juga memberi kontribusi bagi pendapatan daerah karena ada menjadi objek wisata.
Jadi kalau seperti ini kan kita tidak bisa mengatakan pemerintah daerah memberi kontribusi bagi informasi.
Tapi kalau dia memfasilitasi mungkin dalam konteks kasus-kasus.
Kasus-kasus yang tidak terselesaikan mungkin.
Ya, misalnya dalam hal pendirian rumah ibadah di beberapa kota yang sampai sekarang masih berlangsung proses negosiasinya.
Antara pemerintah daerah dengan kelompok agama yang ingin mendirikan rumah ibadah.
Dengan masyarakat di sekitar di mana rumah ibadah itu mau didirikan.
Di Bekasi, termasuk di Bogor sendiri, di Jambi, dan di tempat tempat lain di mana ada masalah itu.
Nah, di situ pemerintah daerah memang harus bersikap tegas ya.
Dalam arti dia harus menggunakan seluruh.
Institusi yang diberikan kewenangan untuk melakukan penyelesaian terhadap masalah ini.
Karena kan di tiap di pemerintah itu termasuk pemerintah daerah itu ada institusi institusi yang didirikan untuk menyelesaikan masalah masalah seperti ini.
tapi mungkin maksudnya kalau misalnya soal pemerintah daerah itu mungkin soal masalah masalah yang tidak terkait
Masalah-masalah yang tidak terselesaikan kemudian dianggap sudah diselesaikan secara kekeluargaan.
Seringkali kita mendengar istilah seperti itu kan, Bang Tigor.
Jadi misalnya soal apa misalnya yang terakhir yang terbaru di Yogyakarta.
Bukan yang salib.
Itu kan kemudian sudah ada surat ditandatangani keluarga, dikatakan berdasarkan konsensus bersama, disepakati.
Itu kan sebenarnya itu hal hal yang juga difasilitasi oleh negara.
Kemudian ada aparat di situ?
Ya memang itulah tipikal.
Kecenderungannya adalah sepanjang itu kemudian redam, terutama tidak mendapat perhatian lagi di media, terutama di sini peran media menjadi penting.
Ya, mereka anggap itu sudah selesai.
Tetapi itu kan seperti api dalam sekam yang kemudian akan muncul kembali, berpola lagi.
Dan misalnya di Jogja, kecenderungan selalu di Bantul kan.
Berapa peristiwa terjadi di Bantul?
Walaupun dengan apa?
Mulai dari gereja ya.
Ya, peristiwa yang berbeda gitu ya.
Nah, itu kan menunjukkan bahwa sebetulnya persoalan sesungguhnya belum selesai.
Masih ada dalam masyarakat problem-problem.
Karena pemerintah daerah cenderung kemudian, oh sudah tenang, sudahlah kita nggak perlu ngapa-ngapain lagi.
Karena memang ujung tombak dalam penyelesaian ini adalah di tangan pemerintah daerah.
Kalau pemerintah pusat kan memang hanya memberikan arahan.
Ini kan sekarang era otonomi daerah ya.
Mungkin teman-teman KSP, teman-teman Menteri Agama selalu memberikan dorongan, memberikan masukan.
Kadang-kadang turun ke daerah untuk kemudian bertemu dan memberikan apa yang seharusnya dilakukan.
Tapi di daerah, ini kan politik daerah nih, politik lokal.
Real politiknya berlain.
Tawar menawar, tarik menarik politik di daerah itu jauh lebih berkuasa ketimbang himbauan dari pusat gitu loh.
Kemudian sekarang memang benar pemerintah daerah dan juga aparat di daerah yang kemudian ada peristiwa seperti ini ragu.
Yang bisa mungkin dilakukan jika peristiwa intoleransi terjadi itu apa kira-kira ya?
Tetap bersama kami di CNN Indonesia Prime News.
Anda kembali bersama kami di CNN Indonesia Prime News.
Tadi kita sudah mendengarkan bahwa salah satunya mengapa intoleransi masih terus terjadi karena memang tindakan tegasnya juga sangat minim.
Ada kemudian ketakutan atas nama stabilitas masyarakat, stabilitas sosial.
Jadi apa yang paling mungkin bisa dilakukan sekarang, Pak Tigor?
Ya pasti banyak cara ya.
Tapi kalau kami misalnya dari Setara Institute, kami punya sebuah program yang kita sebut adalah.
Penyusunan monitoring indeks kota toleran.
Dan kemudian pemberian penghargaan kepada pimpinan-pimpinan daerah yang menunjukkan komitmen dia dan berupaya menjaga kerukunan.
Pada bulan November kemarin.
Ibu kota termasuk yang tidak toleran ya.
Penghargaan itu diberikan langsung oleh Menteri Dalam Negeri, kemudian juga Kepala BPIP Profesor Haryono dan Satgas Nusantara dari kepolisian yang sekarang.
Dia jadi Kapolda Metro Jaya.
Kita berharap bahwa penghargaan itu adalah semacam memecut prestasi dari mereka.
Walaupun memang kemudian kota-kota atau pimpinan yang mendapatkan nilai skor buruk selalu protes dan cenderung marah gitu ya.
Misalnya kayak Kota Tanjung Balai sampai mengirim utusannya datang ke kantor kami untuk meminta keterangan kenapa kami mendapatkan skor yang buruk misalnya.
Harapan kami justru adalah supaya kota Tanjung Balai itu kemudian lebih meningkatkan lagi upaya-upaya mereka untuk menjaga kerukunan.
Apalagi kan ada peristiwa-peristiwa yang menimbulkan trauma juga bagi masyarakat di sana. Gitu.
Jadi ini salah satu upaya kita agar pemerintah daerah di Indonesia itu mempunyai kepedulian bagaimana mereka menyusun kebijakan, program, dan kemudian regulasi-regulasi yang memang kemudian bisa mempertahankan pluralisme.
Keragaman dan penghormatan terhadap hal yang berbeda.
Karena kalau misalnya sekarang bagaimana dengan pemerintah pusat?
Karena tidak bisa kemudian diserahkan, oh itu otonomi, itu diserahkan kepada daerah.
Untuk soal ini mungkin tidak bisa sesederhana itu dan tetap harus ada andil dari pemerintah pusat kan?
Ya, memang tetap ada andil dari pemerintah pusat untuk memberikan arahan politik kepada daerah-daerah dalam rangka menjaga.
Keberagaman ini.
Dalam rangka menjaga toleransi di antara masyarakat yang kaya, yang sangat beragam di Indonesia ini.
Mulai dari agama, suku, dan seterusnya.
Nah, karena itu Kementerian Agama memberikan mempunyai peran yang sangat penting dalam upaya untuk membangun kesadaran di pemerintah daerah juga di masyarakatnya.
Karena tidak bisa hanya di masyarakat, tapi tidak hanya bisa di pemerintah, tapi juga masyarakatnya ditumbuhkan juga kesadaran untuk bertoleransi ini. Karena kan.
Tapi masih muncul-muncul saja.
Ya memang itu kita lihat ya.
Jadi secara sosiologis ini kan kita sangat dikejutkan lah dengan hasil-hasil dari survei yang dilakukan oleh lembaga-lembaga penelitian yang terkait.
Dengan bagaimana sekolah-sekolah.
Ini mungkin di belakang kita bisa lihat ya.
Ini adalah tren persepsi publik tentang demokrasi dan intoleransi dari LSI.
Bagaimana jika non muslim membuat kegiatan keagamaan?
Ini adalah perspektif dari muslim dan non muslim ya.
Yang sebelah kiri adalah perspektif dari Muslim.
Yang sebelah kanan adalah perspektif dari non-muslim.
Ditanyakan kepada yang muslim, kalau non muslim bikin kegiatan keagamaan bagaimana?
Kalau non muslim bangun tempat ibadah bagaimana?
Ditanyakan jika Muslim bikin kegiatan agama.
Survei ini kan cukup mengejutkan.
Itu artinya kan perlu ada pendidikan, perlu ada membangun kesadaran yang lebih luas.
Di sekolah-sekolah maupun perguruan tinggi.
Sehingga persepsi seperti ini bisa lebih berubah.
Karena tentu pemerintah tidak bisa bekerja sendiri.
Membangun kesadaran ini.
Tapi yang bikin narasi-narasi seperti ini kan mungkin bukan yang di perguruan tinggi dan bukan yang sekolah lagi.
Yang sudah keluar, yang sudah bermasyarakat, yang sudah menjadi tokoh-tokoh gitu Bang Ifdal.
Yang membangun narasi intoleran itu.
Ya, itu kalau saya tidak salah dari hasil riset itu juga disebarkan di komunitas mahasiswa.
Di komunitas pelajar SLTA ya.
Yang menemukan seperti ini.
Kurang lebih seperti inilah.
Jadi tinggi sekali tingkat keberatan untuk mendirikan rumah ibadah, kemudian.
Apa yang akan dilakukan kemudian?
Nah, ini yang menurut saya.
Jadi inilah peran signifikan dari Kementerian Agama.
Untuk merubah cara pendekatan.
Di masyarakat juga berkembang.
Aliran pemikiran keagamaan.
Yang juga tidak bisa ditindas begitu saja kan.
Itu juga apa namanya?
Itu juga harus juga bisa berkembang.
Cuma kan pemerintah mengarahkan perkembangan itu ke arah yang apa yang disebut dengan moderat.
Karena itu kan Presiden Jokowi itu mencoba mendorong Islam watasannya.
Jadi Islam yang sedikit yang moderat gitu.
Nah, ini juga kemudian dimotori juga oleh Badan Pembinaan Ideologi Pancasila.
Yang juga mengerjakan yang sama.
Termasuk Kementerian Dalam Negeri itu kan juga ada bagian sosialnya.
Yang juga harus melihat.
karena mereka bekerjasama dengan orang lain
Bekerjasama dengan ormas-ormas di dalam masyarakat.
Nah, perlu ada lebih apa?
Memberikan, membuat penilaian yang lebih objektif terhadap lembaga lembaga sosial keagamaan.
Yang selama ini didukung oleh Kementerian Dalam Negeri dalam membangun wawasan kebangsaan.
Karena ini memang kalau tidak melulu bisa digunakan pendekatan.
Pendekatan penegakan hukum.
Karena itu tadi.
Karena masalah ini kan sebetulnya ada masalah persepsi.
Tapi sekalipun kalau misalnya tidak dilakukan penegakan hukum,
Bukankah itu menjadi legitimasi bahwa mereka bisa melakukan itu?
Intoleran sikap-sikap itu.
Artinya dalam penegakan hukum itu memang harus dilihat yang betul-betul akan.
Kalau di penegakan itu akan memberi dampak.
Kepada terbangunnya ini keberagaman.
Tapi kalau kasus kasus yang bisa diselesaikan oleh lembaga lembaga yang didirikan untuk itu misalnya.
Badan Kerukunan Agama dan seterusnya.
Itu bisa.
Itu bisa dilakukan.
Jadi memang masih panjang sepertinya jalan kita ya.
Atau gini saya tanya.
Setelah Pilpres apakah akan masih ramai?
Kecenderungannya masih sama ya.
Karena tadi kalau teman TNU selalu bilang bahwa ini penyebabnya dua aja gampangnya katanya.
Salah paham dan paham yang salah.
Balik ke situ ya.
Balik ke situ.
Karena rumusnya emang semakin kita nggak ngerti, semakin nggak paham.
Semakin ngerti semakin paham gitu kira-kira untuk toleransi.
Terima kasih, Bang Tigor.
Bang Ifdal, terima kasih banyak.
Cnn Indonesia Prime News segera kembali.